Tidak apa-apa. Tidak sakit. Lalu kenapa dia lemah seperti ini, Paman? Tadi pagi
Kamu dengar apa yang dikatakan oleh Paman Bargowo?
Kamu sedang mengandung.
Kamu mengandung anak kita, istriku.
Sekali lagi terima kasih atas pertolongannya, Paman.
Kandungan istrimu baik-baik.
Jangan lupa itu pesan paman ya.
Supaya bayinya tetap sehat.
Sampai waktunya dia bisa melihat dunia.
Tentu saja, Paman.
Ke mana pun istriku pergi,
Aku akan terus mendampinginya.
Kamu jangan berlebihan begitu ah.
Kamu gak apa-apa kan?
Lintang udah baikan, Bu.
Lihat, wajahnya udah nggak sepucat tadi kan?

Aduh, syukurlah kamu gak apa-apa, sayang.
Ibu khawatir sekali dengan keadaan kamu.
Ibu, makasih ya, Bu.
Sekarang saya udah baik.
Aku kira dia bakalan mati.
Krisna punya berita bagus untuk Ibu.
Ibu pasti terkejut.
Sebentar lagi ibu akan menjadi seorang nenek.
Lintang Putih hamil.
Tadi itu dia sakit karena ada bayi dalam kandungannya.
Ya udah, sekarang istirahat ya.
Jangan banyak gerak, nanti keguguran loh.
Iya, Bu. Ayo, istriku.
Oke.
Jaka Krisna tahu kakak hamil, dia.
Makin sayang deh sama kakak.
Suamiku benar-benar bahagia ya.
Aku juga, Dinta.
Rasanya tuh bener-bener gak nyangka.
Kalau ada janin di dalam perutku.
Kak, tapi sebenarnya apa sih Kak yang terjadi, Kak?
Semenjak semalam kakak pergi itu.
Aku kira aku udah gak bakal ketemu sama kakak lagi selama lamanya.
Emang dukun Bardan itu ngebebasin kakak ya, Kak?
Kamu datang juga, Putih.
Aku sudah tidak sabar.
Ingin mencicipi darahmu yang sakti itu.
Sekarang kamu boleh membunuhku.
Kenapa ramuanku tidak manjur?
Kamu sudah berjanji, Lintang Putih.
Kamu tidak boleh menggunakan kekuatan apa pun.
Untuk melindungi dirimu.
Kamu bukan saja sudah janji kepadaku.
Tapi kamu berjanji kepada langit.
Aku tidak membunuhmu.
Tapi kamu pasti mati disambar petir.
Aku tidak melakukan apa pun.
Aku tidak melakukan apa pun untuk melindungi diriku.

Berhasil.
Aku
kamu sudah dimreasuki
Apa yang terjadi? Keajaiban apa lagi?
Dan sekarang aku tahu perjanjian itu batal karena aku sedang hamil.
Bayi yang ada di dalam kandunganku ini.
Dia yang melindungi aku, Dinta.
Karena dia, Bardan gak bisa membunuh aku.
Aku nggak sudi punya cucu dari anak si.
Sekarang, aduh, sekarang pasti sulit.
Karena Krisna pasti akan selalu bela dia.
Enggak. Aku harus cari cara lain.
Aku harus.
Pakai ngintip-ngintip ke dalam rumah orang.
Saya itu ke sini mau.
Mau ketemu sama Kak Krisna.
Saya cuma pengen tahu keadaannya Kalintang.
Mau tahu keadaannya.
Emangnya apa urusannya kamu pakai mau tahu keadaannya?
Ibu bicara dengan siapa ya?
Bu, Ibu bicara dengan siapa?
Kamu kenal dia?
Dia ini Marni, anaknya Paman Bargowo.
Sewaktu Krishna sakit, Marnilah yang merawat Krishna.
Ayahmu yang menyuruh ke sini.
Tapi aku sendiri yang mau ke sini.
Aku cuma ingin tahu keadaannya Kalintang.
Kak Lintang baik-baik aja.
Mau menengok ke dalam?
Nanti aku malah mengganggu Kalintang.
Kak, aku pulang dulu ya.
Aku nggak bisa meninggalkan istriku, Marni.
Kamu gak apa-apa pulang sendiri?
Misi ya, Kak.
Sepertinya anak itu suka sama kamu.
Nggak mungkin lah, Bu.
Aku sudah menganggapnya sebagai adikku sendiri.
Jadi nggak mungkin dia punya pikiran seperti itu.
Kalau sampai dia menganggap kamu lebih daripada saudara gimana?
Aku kan sudah punya Lintang.
Udahlah, nggak usah bahas soal yang nggak penting, Bu.
Aku masuk dulu.
Suami siluman.
Tumben kamu beli mangga.
Ya. Ini saya tambahin nih jambu nih ya.
Jeruknya juga ya.
Terima kasih, Pak.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Anggap saja itu hadiah dari saya.
Terima aja.
Oke. Terima kasih, Pak ya. Oke, ya, mari, mari.
Ternyata siluman ular itu hamil.
Dia bisa lolos dari perjanjian berdarah itu.
Aku nggak boleh menyerah.
Aku harus mencari cara.
Supaya bisa menyantap siluman itu.
terima kasih pak
Aku mau pergi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.